Nonton TV aja tiap hari.
Ibu minum dulu ya.
Nomor yang Anda tuju.
Sedang tidak aktif.
Atau berada di luar.
Cobalah beberapa saat lagi.
Apa udah ganti nomor ya?
Bentar lagi sampai kompinya.
Jadi yang merah aja.
Ntar bibir lu menor lagi.
Selfie duluan ya.
Sebenarnya kabur apa enggak sih?
Kebohongin.
Nganterin barang ke
Ding, waktu gue nganter di Kampung Melayu.
Udah rumahnya kecil, nggak sempit, ya kan?
Gue dikasih 75.000, Ding.
Giliran gua nganterin ke Simprug.
Itu rumahnya gede banget.
Gue cuma dikasih air putih doang.
Yang bener, Ding.
Eh, Pak Rijal.
Udah, silakan makan.
Makan, Pak Rijal.
Katanya sebentar, lama amat sih ke Depok doang.
Macet apa ngobrol sama anaknya si Minah tuh?
Ya kayak yang Pi bilang di telepon tadi.
Iya, katanya kemarin bapak ke sono.
Gara-gara marah sama Encang.
Nah, tapi pas perginya ke mana Encang kagak tahu.
Kenapa sih kok dikasih gingseng marah?
Tapi tadi Empi periksa kagak masuk-masuk kamar gitu.
Oh ya jelas dong, Mpi periksa semuanya, kamar Mpi masukin lemari, Mpi lihat.
Tapi nggak ada Bapak.
Masa sih, Oma?
Ada masalah apa antara keluarga kita sama keluarganya Selvi?
Oma ini ahli ramuan tradisional, bukan ahli sejarah.
Kalau misalnya juga ada masalah, nggak penting untuk diceritain.
Nggak semua masalah itu kan penting.
Mat, mungkin nggak mobil yang dibilang anak kecil tadi mobil Pak Muhyiddin?
Soalnya parkirnya dari kemarin loh.
Jangan-jangan Pak Muhyiddin memang kabur.
Mobilnya ditinggal di situ.
Lu aja yang ke rumah Ponunik ya.
Dia orangnya emosian.
Lu ke rumah Ponunik.
Gue ke depan ngeliat mobilnya.
Ngelarang kamu berhubungan dengan Selvi?
Ada masalah apa?
Mamah tersinggung, Mama.
Itu baru namanya anak oma.
Oma jauh lebih tersinggung.
Dia pikir dia itu siapa?
Berani-beraninya dia nolak cucu gue.
Gua juga gak sudi.
Cucu gua berhubungan sama Selvi.
Ngomong begitu.
Senyum-senyum di situ.
Ya Allah, Abah.
Aduh. Bu, Ibu minum dulu ya.